Jalur Gotean di Kecamatan Pacet, Mojokerto, Jawa Timur memang dikenal sebagai jalur berbahaya bagi pengguna sepeda motor.
Ya, yang terbaru pemirsa, sebuah sepeda motor nyaris mengalami kecelakaan fatal saat mengalami remblong.
Beruntung, tumpukan karung pengaman yang dibuat warga berhasil menghindarkan pengendara dari kecelakaan yang fatal.

Berhenti karena menabrak tumpukan karung pengaman. Keberadaan karung-karung yang sengaja dibuat oleh warga sekitar ini membuat pengendara motor hanya mengalami cedera ringan.
Dilansir detik.com, jalur alternatif Kota Batu Mojokerto ini mempunyai kontur turunan curam dan tikungan tajam.
Tak ayal, angka kecelakaan di jalur ini cukup tinggi. Dalam sehari, kejadian serupa bisa terjadi beberapa kali.